Itu pasti Bagja.
Deh, kamu gimana?
Idan mau keluar, Pak.
Nemuin kawan. Bisnis? Iya, Pak. Terus yang jagain Ronaldo siapa? Idan? Bapak ini.
Pernah muda. Bapak tahu kamu mau pergi ke mana? Menurut Bapak Idan mau ke mana?
Ke rumah orang tua kamu. Kamu mau tinggal di sana sampai transferan masuk.
Pak, ini bisnis penting, Pak. Idan harus keluar. Iya. Kamu harus.
Keluar. Kamu ini teh kan sudah malu tinggal di sini.
Seharian, tiap hari ngurung diri di dalam rumah. Tidak berani kamu keluar. Paling kamu.
Beraninya hanya main di belakang. Tapi satu hal yang ingin Bapak katakan.

Hari ini Bapak akan minta tolong si Ujang untuk tinggal di sini nemenin Ronaldo.
Mungkin Asobri teh emang takdirnya Dedeh, Mak. Kalau takdirnya apa yang kamu mau, kamu harus.
Tinggal di sini, ini rumahmu. Kalau Sobri enggak, ingat kata-kata emak. Kalau kamu nikah sama Sobri,
Pasti nanti kamu kerja di luar negeri.
Yang baik malah cari yang buruk.
Gimana Dede bisa nunggu orang yang gak pernah ngejanjiin apa-apa, Mak?
Kalau dia nggak suka sama kamu, masa dia nganterin tiap sore?
Kamu jadi perempuan nggak peka. Mak, Kang Bagja nganterin Dedeh karena kita teh nganterin makanan. Mak bisa minta tolong.
Usulkan, kamu selalu nggak mau. Karena yang kepala.